Ini ada apa lagi sih, Elsa?
Ini ada apa lagi?
Mbah yang masih ingat kejadian dulu.
Mbak yang merahasiakan kamu karena kamu hamil sama Mas Roy dan.
Mbah yang ingin mempertemukan kamu sama Mas Roy waktu itu.
Andin kan mau ke rumah papa.
Duduk dulu, Mbak.
Gue gak tau harus mulai dari mana.
Tapi gue harus kasih tahu soal ini ke lo.
Ah, kenapa?
nggak ada apa apa
Angkat sih.
Semalam Aldebaran kasih.
Operasi pengguguran gue 4 tahun yang lalu ke Nino.
Mas Al memang megang invoice itu.
Dan Mas Al juga pernah cerita sama aku.
Ya?
Gue gak tahu apa alasan Aldebaran.
Nino bener-bener marah besar.
Sampai masalah ini mama papa tahu.
Tadi gue disidang sama mama papa.
Mereka mendesak gue.
Karena pengen tahu siapa yang udah hamilin gue.
Jack. Elsa.
Lo boleh angkat teleponnya Al.
Setelah mendengar semua penjelasan gue.
Kenapa Andin reject?

Maksud kamu?
selama ini aku ada bohongin mbak
Gak ngerti.
Lo bakalan sulit untuk percaya sama gue.
Waktu itu gue hamil.
Bukan karena Roy.
Tapi karena Aldebaran.
Mas Al.
Bye, masih inget loh.
Dan kamu minta pertolongan sama Mbak.
Gue hamil sama Aldebaran.
Ngomong sama siapa pun.
Karena dia takut ini bakal jadi skandal.
Ini ada apa lagi?
Mbah yang masih ingat kejadian dulu.
Mbak yang merahasiakan kamu karena kamu hamil sama.
Mas Roy dan.
Mama yang ingin mempertemukan kamu sama Mas Roy waktu itu.
Iya. Iya, Mbak.
Dan itu semua bohong.

Sekarang gini deh Mbak, Mbak inget-inget lagi.
Apa Mbak

Pernah nanya masalah ini sama Roy langsung.
Apa ada pengakuan?
Pengaruh.
Pengakuan dari mulutnya Roy langsung.
Soal gue hamil karena dia.
Kalaupun lo tanya itu ke Roy.
Dia pasti gak akan ngaku.
Karena bukan dia orangnya.
Karena gue gak ada pilihan lain.
Aku butuh orang yang bertanggung jawab.
Lo denger gue ya.
Waktu gue jadi brand.
tak ada lagi
Apalagi ini ya Tuhan.
Hati kecil aku pengen percaya sama suami aku.
Dan aku juga mau percaya sama Elsa.
Tapi gak seperti ini.
Udah cukup ya?